Inilah Batu Love Garden.
Bertempat di Kecamatan Bumiaji, Kota Batu, Jawa Timur,
Lokasi pertanian seluas 7,8 hektar ini berkonsep estetis, instagramable, dan memasukkan unsur edukasi.
Potensi pertanian yang ditata dengan indah ini memiliki hamparan kreasi tanaman hias yang bisa menjadi properti dekorasi.
Ada keanekaragaman anggrek, lalu ada hamparan budidaya tanaman buah dan sayuran.
Dibuka di tengah pandemi, yaitu pada Desember 2020 lalu, pendirian wahana wisata berbasis agro ini memang memiliki tantangan tersendiri.
Namun upaya ini justru dianggap menjadi alternatif solusi.
Untuk menggerakkan perekonomian berbasis pertanian.
Karena Batu Love Garden ini memang dibangun di wilayah Kecamatan Bumiaji yang notabene tetangga kami kanan kiri depan belakang ini adalah para petani.
Petani bunga, petani buah, dan petani sayur.
Nah, otomatis bunga, sayuran yang kita hadirkan di sini pastilah kerjasama dengan masyarakat sekitar.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno menyebut,
Pembangunan wahana wisata berbasis potensi lokal ini adalah upaya untuk terus menggerakkan perekonomian.
Sandi juga menyebut kawasan ini cocok sebagai Honeymoon City of Indonesia atau kota bulan madu Indonesia.
Untuk terus berinvestasi, membuka lapangan kerja, meningkatkan keterampilan dari para pelaku wisata dan ekonomi kreatif.
Mulai dari aspek digitalnya.
Sampai juga dengan aspek landscape.
Buat para honeymooners di seluruh Indonesia.
Kota Batu adalah tempat yang sangat sangat cantik untuk kalian berhoneymoon.
Jadi ini the honeymoon city of Indonesia.
Mulai dari anak-anak hingga usia lanjut dapat menikmati wahana wisata ini.